Pemerintah berjanji kembali mengucurkan beragam bantuan sosial selama masa PPKM darurat.
Bantuan sosial ini dialokasikan untuk meringankan beban masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19.
Sejumlah bantuan dikucurkan mulai dari potongan tagihan listrik, uang tunai hingga paket sembako.
Kita lihat berikut ini.
Bantuan sosial di masa PPKM darurat diberikan dalam bentuk bansos uang tunai atau BST dengan besaran Rp300.000 per bulan.
Bantuan akan diberikan setiap awal bulan, sementara untuk Mei dan Juni, bansos tunai akan langsung diberikan senilai Rp600.000.
BST akan menyasar 10 juta penerima per bulan melalui kantor pos.
Kemudian bantuan PPKM darurat juga diberikan untuk penerima program Keluarga Harapan atau PKH.
Setiap keluarga dengan ibu hamil dan anak usia dini mendapatkan 3 juta rupiah.
Untuk keluarga dengan anak sekolah dasar mendapat Rp900.000.
Keluarga dengan anak SMP memperoleh 1,5 juta rupiah dan keluarga yang memiliki
Anak SMA mendapat 2 juta rupiah.
Sementara keluarga yang memiliki anggota disabilitas atau lansia mendapat Rp2,4 juta.
Selanjutnya, selama masa PPKM darurat ini pemerintah juga akan mengoptimalkan program kartu sembako sebesar Rp42,37 triliun.
Penerima kartu sembako akan memperoleh Rp200.000 per bulannya.
Dan selanjutnya pemerintah juga memberikan diskon tarif listrik untuk golongan 450 volt ampere dan 900 volt ampere.
Total ada 32,6 juta pelanggan dua golongan listrik yang menerima bantuan dengan anggaran sebesar Rp1,91 triliun.
Kemudian ada bantuan langsung tunai atau BLT desa yang juga akan diberikan dengan nominal Rp300.000 per bulan.
BLT ini akan diberikan kepada 8 juta penerima.
Pemerintah juga menyalurkan bantuan kepada UMKM selama PPKM darurat.
Sebanyak 3 juta UMKM berhak mendapat bantuan tunai.
Sebesar 1,2 juta rupiah.